Ternyata masih ingat juga dia.
Kalau hal-hal buruk yang menyakiti hatinya.
Itu pasti dia akan selalu ingat.
Memorinya masih bagus.
Memori apa, Kum?
Lagu memori itu memang lagu kenangan.
Kok jadi lagu sih, Doi?
Sudah tidak dikirimi lagi.
Memang mau cerai.
Yang penting kita urus adalah.
Bapak beliin mainan.
Idan tidak balik untuk selamanya.
Atuh kita ngejelasinnya sama Ronaldo.
Kalau dia sudah besar nanti.
Nggak perlu dijelaskan.
Banyak yang seperti.
Ini di
nulis ini panjang
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Itu baru namanya anak papi.
Pep, Bapak ada?
Bapak ada di dalam, Om.
Om ke dalam ya.
Terusin belajarnya.
Duduk nonton TV.
Film apa ini, Kum?
Sinetron baru.
Edward sama Claudia mau pulang.
Langsung pulang ya.
Febri, kita teh pulang dulu ya.
Duluannya Febri.
dede dari mana

Waalaikumsalam. Cucu.
Dede duduk ya.
Kos kosan cucu teh kecil.
Emak teh mau nikah sama Pak Ustadz.
Cucu teh udah dikasih tahu.
Itu artinya teh.
Dede yang sabar ya. Assalamualaikum.
Kayaknya sih ke rumah Kang Akum, Kang.
Saya sebenarnya nyesel, Kum, datang ke sana.
Lupakan apa tuh, Kum?
Tuh ke Idoi.
Kamu aja yang kayak Idoi.
Saya juga gak mau kayak dia tuh, Ceng.
Ternyata masih inget juga dia.
Kalau hal-hal buruk yang menyakiti hatinya.
Itu pasti dia akan selalu ingat.
Memorinya masih bagus.
Memori apa, Kum?
Lagu memori itu memang lagu kenangan.
Kok jadi lagu sih, Doi?
Denger gak dia nyanyi apa?
Males kum, percuma juga tuh didengerin.
Kelihatannya penting sekali ini teh.
Tapi kamu ikut gabung juga.
Tahu nggak, Ceng?
Kenapa orang itu ada yang hobinya ngomongin orang lain?
Tahu nggak kenapa?
Karena dirinya sendiri tidak punya kelebihan untuk dibicarakan.
Seperti kamu, Ceng.
Nggak hobi aja nyeritain orang.
Seru ya, Kum?
Sebenarnya ini lagi pada ngomongin apa ya?
Kan Kang Dadang yang lagi ngobrol berdua sama Aceng.
Maksudnya tidak begitu, Doi.
Udah doi, jangan terlalu sedih begitu.
Gembiranya kamu aja melehoi, apalagi sedih.
Iya, tukang Dadang.
Tapi kamu teh sebenarnya ganteng kok.
Di dunia ini tidak ada yang tahu, Doi.
Atem bilang saya ganteng tuh Kang Dadang.
Kalau Atem bilang kamu jelek.
Atem teh gak akan mau nikah sama kamu.
Udah santai aja.
Sampai detik ini, aduh.
Saya teh masih bingung.
Kok bisa ya Atem suka sama kamu ya?
Dadang dulu juga ngejar si Atem.
Oh, tapi jangan menohok begitu dong.
Itu cuma iseng-iseng berhadiah, Kum.
Mau dibuka semuanya nih?